Kau sudah membuat keonaran di kampung ini.
Kau sudah mempengaruhi warga.
Yang tidak lagi menyembah kuburan.
Yang sudah aku ajarkan.
Apa keuntunganmu, Paman?
Itu bukan urusanmu.
Kau telah merubah.
Kami yang bertanya.
Apa kau benar?
dimana raden kiansantang
Raden Kian Santang.
Cepat, katakan.
Aku seperti pernah mendengar nama itu.
Untuk berupaya bagaimana agar kutukan itu bisa terlepas darimu.
Aku telah mendapatkan petunjuk bahwa ada seseorang yang bisa melepaskan kita dari kutukan.
Orang itu bernama Kian Santang.
Aku akan mencarinya.
Dan semoga petunjuk dalam mimpiku itu benar adanya.
Apa kalian mengenal Raden Kian Santang?
Di mana dia sekarang?
Seharusnya kami yang bertanya.
Jangan pura-pura tidak tahu.
Aku benar-benar tidak tahu di mana dia.
Aku belum pernah bertemu dengannya.
Mata-mata kami mengatakan.
Dia bertarung bersamamu.
Melawan prajurit Karangkendang.
Apakah yang dia maksud adalah Jaya Sangara?
Kau bukan telik sandi Pajajaran.
Yang bertugas mengawasi kami.
Aku bukanlah seorang mata-mata.
Aku seorang pengembara.
Yang kebetulan melintas di sekitar sini.
Iya, pasti dia.
Kenapa dia menyembunyikan jati dirinya?
Tampaknya sekarang kau sudah ingat.
Di mana Raden Kian Santang?
Untuk apa kalian menemui dia?
Kau masih saja bertanya.
Agar aku bisa memberitahu kalian.
Di mana Raden Kian Santang?
Kami diutus untuk menangkap Raden Kian Santang.
Dan menyeretnya ke

dan menangkap raden kian santang
sepertinya raden kian santang
Berada dalam masalah.
Mungkin itu yang menyebabkan dia.
Menyembunyikan jati dirinya.
Kami sudah mengatakan tujuan kami.
Di mana Raden Kian Santang?
Aku tidak akan memberitahu.
Karena niat kalian tidak baik.
Kurang ajar.
Hajar!
Kau memiliki kesaktian.
Aku ingin melihat.
Apakah kau pun punya kesaktian?
Apa masalahku denganmu?
Kau sudah membuat keonaran.
Di kampung ini.
Kau sudah mempengaruhi warga.
Yang tidak lagi menyembah kuburan.
Yang sudah aku ajarkan.
Apa keuntunganmu, Paman?
Mengajarkan mereka perilaku syirik.
Itu bukan urusanmu.
Kau telah merugikan para penduduk.
Melakukan perilaku syirik.
Yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala.
Aku tidak merugikan mereka.
Akulah yang memberi mereka kehidupan.
Aku yang mengabulkan permintaan mereka.
Hidup dan mati mereka.
Ada di tanganku.
Hidup dan mati.
Di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan kau yang memberi kehidupan.
Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Juga memberikan rezeki.
Kepada makhluk hidup.
Yang ada di muka bumi ini.
Banyak bicara kau.
Karena kau bertanya.
Maka aku berhak.
Untuk menjelaskan semuanya.
Kurang ajar!

Kau.

aku berhak untuk menjelaskan semuanya
Allah.

La.
Ta'khudhuhu sinatun wa la naum.
aku berhak untuk menjelaskan semuanya
Samawati wa ma fil ard. Man.
aku berhak untuk menjelaskan semuanya
aku berhak untuk menjelaskan semuanya

Baina aydihim wa ma.
Khalfahum wa la.
Yuhituna bi syai'in.

ternyata kau kebal senjata
rasakan tenaga dalamku
Syaa.
sekarang rasakan tenaga dalamku
Samawati wal ard.
sekarang rasakan tenaga dalamku
sekarang rasakan tenaga dalamku
sekarang rasakan tenaga dalamku
Ternyata.
Kau kebal senjata.
Sekarang, rasakan tenaga dalamku.
Aku
Aku
sekarang rasakan tenaga dalamku
sekarang rasakan tenaga dalamku
sekarang rasakan tenaga dalamku
Thank you.
Kau
Jaya Sanggara itu.
Adalah Kian Santang.
Jika benar begitu,
Maka dia adalah kesatria utusan Dewata.
Yang bisa memusnahkan kutukanku ini.
Anggrahini bisa bertemu dengannya sebelumnya.
Aku tidak akan terkena kutukan ini.
Selamat tinggal, Kakang.
Kita akan bertemu.
Tapi semuanya terlambat.
Apakah mimpiku sebelumnya?
Adalah sebuah firasat.
Belum saatnya kau masuk.
Dan kembalilah kau ke Mayapada.
Tolong izinkan aku masuk.
Aku tidak mungkin pulang ke dunia tanpa kekasihku.
Aku sangat mencintainya.
Tolong izinkan aku masuk.
Kekasihmu tidak ada di sini.
Apakah itu artinya Anggraini masih hidup?
Tapi di mana dia?
Sekarang aku yakin.
Kekasihku masih hidup.
Sekecil apa pun harapannya.
Aku yakin Anggrahini masih hidup.
Sebab di mimpi itu,
Kalau Anggrahini tidak ada di Nirwana.
Aku harus menemui Jaya Sanggara.
Dan aku akan minta dia.
Untuk memusnahkan kutukanku ini.
Walaupun keadaanku sangat lemah sekarang.
Tapi aku harus menemui Jaya Sanggara.

Sampai jumpa.
jangan lupa di tengah suatu video